Ini urusan keluarga gue.
Jangan ikut campur.
Dia orang yang udah ninggalin.
Semenjak saya masih dalam kandungan.
Kamu gak hubungin Evita kan?
Aku udah coba hubungin dia.
Tapi HP-nya nggak aktif.
Tante Hera sama Evita udah tahu soal ini.
Kamu dapat surat ini dari mana?
Surat itu jatuh waktu aku nolongin kamu.
Dan sakit kamu cukup parah.
Kamu pergi tanpa mereka tahu ya?
Kamu pikir aku masih sanggup tinggal di situ?
Setelah aku tahu aku punya penyakit apa.
Apa aku pantas?
Kamu tahu kan keadaan Bu Hera sama Evita sekarang seperti apa?
Aku gak mau jadi beban buat mereka.
Jadi sekarang lebih baik aku pergi ya.
Dan kayaknya aku nggak perlu lama-lama di sini.
Kamu nggak boleh pergi ke mana-mana dengan kondisi seperti ini.
Kamu itu harus dirawat, harus terapi, bukannya malah pergi.
Aku sama sekali nggak punya biaya untuk terapi dan beli semua obat-obatan itu.
Aku gak mau ngerepotin siapa-siapa.
Mau jadi beban untuk seseorang yang aku sayangi di sisa-sisa hidup aku.
Aku akan membayar semua biaya pengobatan kamu. Jadi kamu tenang aja.
Tapi aku bener-bener sama sekali gak mau repotin siapa-siapa.
Aku harus memenuhi permintaan terakhir.
Aku gak akan membiarkan Anissa pergi sebelum aku bisa memenuhi keinginan terakhir Erina.
Kita semua nunggu dia di rumah.
Pulang ke rumah.
Saya nunggu dia di rumah.
Ngapain dia di makam nyokap gue ya?
Kasih bunga di makam mama.
Pak, Pak, Pak.
Saya mau tanya, Pak.
Bapak tahu nggak siapa?
Pria yang barusan ada di makam itu.
Oh, kalau namanya.
Tapi menurut teman saya,
Dia itu suami dari perempuan.
Yang dikubur di dalam sini, Mas.
Dia bokap gue.
Bokap yang udah ninggalin gue dan mama gue.
Sejak dalam kandungan.
Bokap yang udah buat ibu bunuh diri.
Gue harus menemukan laki-laki itu.
Laki-laki itu harus bertanggung jawab.
Atas semua yang udah dia lakuin ke Mama.
Kalau memang kamu benar papa saya.
Kamu sudah mendatangkan banyak kesedihan.
Dan kemalangan buat aku dan Mama.
Dan kamu harus bertanggung jawab.
Kamu harus merasakan penderitaan yang aku alami dan Mama rasakan.

dengan n amazon ya
buk tangan bro
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Saya.
dan ibu saya
Saya masih dalam kandungan.
Sekarang Anda boleh lolos.
Tapi saya nggak akan biarkan Anda untuk lolos lagi.
Dan saya minta satu hal.
Jangan pernah datang ke makam ibu saya.
Apa dia anakku?
Makasih ya, Kevin.
Kamu anterin aku ke sini.
Kamu yakin kamu mau tinggal di panti asuhan ini?
Ini ke Bandung.
Kamu akan jauh dari Evita, Bu Hera, dan juga dokter kamu. Ya, aku ya.
ya aku akan tinggal